Menko Perekonomian Airlangga Hartarto menjelaskan penyediaan saluran air dan pengolahan lahan menjadi fokus pemerintah untuk wilayah pengembangan lumbung pangan di Kalimantan Tengah.
Kemudian di wilayah Nusa Tenggara Timur, pemerintah menyiapkan Kabupaten Belu, Kabupaten Sumba Tengah, dan Kabupaten Sumba Timur sebagai wilayah pengembangan lumbung pangan dan komunitas jagung dan sorghum.
Ketersediaan air dan pupuk menjadi perhatian pemerintah di wilayah tersebut.
Selain itu, pemerintah juga mendorong pengembangan lumbung pangan di Papua, yakni daerah Merauke dan Keerom serta di Sumatera Utara.
Jadi rapat internal membahas terkait dengan pengembangan food estate.
Jadi beberapa food estate yang dilaporkan ke Bapak Presiden, yaitu progres daripada food estate di Kalimantan Tengah.
Bapak Presiden mengarahkan bahwa untuk pengembangan pembuatan saluran air.
Dan pengolahan lahan itu akan ditugaskan kepada Kementerian PUPera.
Sehingga nanti Kementerian Pertanian tinggal masuk pada lahan yang sudah siap.
Dan juga untuk pengembangan selanjutnya juga di lahan yang sudah siap disiapkan oleh PUPera.
Dewan Perwakilan Daerah Republik Indonesia menyatakan siap membantu dan menjadi jembatan bagi program-program pemerintah pusat.
Wakil Ketua DPD RI Nono Sampono menyatakan ancaman resesi global akan berdampak besar pada masyarakat Indonesia.
Hal ini mulai dirasakan pada naiknya harga sejumlah harga kebutuhan pokok.
Untuk itu pihaknya akan terus memantau perekonomian di tingkat bawah dan daerah.
Kami adalah unsur-unsur perwakilan daerah, tapi kami bekerja untuk kepentingan NKRI.
Kejayaan NKRI, oleh karena itu DPD dari daerah untuk Indonesia.
Lagi.
Kami tetap produktif dalam tiga aspek, yaitu legislasi, pengawasan, dan pertimbangan anggaran. Tim Liputan CNN Indonesia.